Papi kayaknya trauma.
Dengan namanya dokter.
Baru denger namanya aja.
Jantung papi deg-degan.
Mami, jangan telepon dia ya.
Saya, kan saya di samping. Apa sih?
Ropi sih? Kok bisa nyambung ke kamu?

udah enak kan
Udah enak. Di mana? Gimana, Tante? Diangkat nggak? Nadanya sih nyambung, tapi.
Gue masih kagak ngerti sama juragan papi.
Kenapa dia nyuruh gue mutusin kabel telepon ya?
Mana gue kagak bawa perkakas lagi.
Gunting juga kagak.
Eh, ngapain?
Udah ngapain pegang-pegang ituan?
Kebalik, justru tadi nyambung.
Ini saya putusin.
Kabel-kabel nyambung kok diputusin toh, Bang.
Nanti yang ada malah telepon mati.
Itu yang gue kagak ngerti, Centini.
Sama juragan papi.
Lu udah jelek jangan jorok ya, Bang.
Ngapain diputusin?
Juragan Papi yang nyuruh.
Ya sudah, karena telepon rumahnya kayaknya rusak.
Tante mau pakai HP aja ya.
Udah pakai handphonenya Cindy aja, Tante.
Oke. Papi, Papi kenapa, Papi?
Tapi apa yang
Papi, Papi, gimana nih?
Mas, iku suara ibu, Mas.
Ayo Mas, kita masuk ke dalam, Mas.
Gue dipanggil.
Eh, maaf ya Den.
Itu biarin aja, biarin.
Loh, tapi itu teriaknya serius ya, Mas.
Lo untuk apa ngebohongin Mbak Cindy?
Udah deh, Tin, kita gak usah pikirin.
Emang Tini mau kena bom teroris?
Aduh, baru denger namanya aja.
Jantung papi deg-degan.
Mami, jangan telepon dia ya.
Mami bikinin teh anget ya.
Dikasih irisan jeruk nipis.
Nggak usah.
Gak usah pakai jeruk nipis.
Teh hangat aja.
Ropi'i, kakinya bapak dipijetin.
Bobinya dipanggil dulu.
Suruh ke sini.
Aduh, Den Bobby pergi tuh juragan Mami.
Pergi ke mana?
Aduh, kalau gue bilang Den Bobby pergi sama Centini.
Bisa jadi ribet nih.
Tadi sih katanya mau fotokopi apa apa begitu.
Saya lupa tuh juragan Mami.
Lupa kok lama banget sih jawabnya.
Udah dipijetin kaki bapak.
Yaudah deh tante, Cindy sekalian pamit ya Om ya.
Om cepet sembuh, jangan sakit-sakit, Om.
Makasih.
Mami bikinin teh angetnya ya.
Papi udah gak sabar.
Dulu teh mami yang selalu hangat dan manis.
Gak usah pijit-pijit.
Udah sehat kan?
Eh, tadi Popi pergi.
Centini kan?
Hah? Apa sih?
Wah, gak tau terima kasih tuh anak.
Lah, emangnya abis kasih duit ya, Gan?
Saya juga mau tuh kan.
Kalau saya mah pasti terima kasih deh kan.
Kan tadi juga saya udah nolongin juragan tuh.
Pakai gigi lagi.
Emangnya mau ngapain sih pakai mutusin kabel telepon segala?
Be.
Tahu diri.
Daripada makan di rumah mulu, Tin.
Udah gitu ngeliat Ropi mulu.
Di sini kan gak ada Ropi.
Tapi kalau masakan Centini enggak, Bu?
Karena kamu suruh ya. Ya. Ya.
Fotokopi apa? Enggak. Ada-ada aja kamu, Cindy. Ih.
Tahu aku, katanya kamu lagi pergi ke tukang fotokopi.
Ya, Bang Pi jangan dipercaya.
Dia tuh rada-rada gila.
Aku tuh tadi ke rumah kamu bawain laptop buat kamu.
Sin, kayaknya aku udah gak butuh laptop deh.
Udah bener laptopnya?
Ada satu hal yang harus kamu tahu.
Mendingan kamu gak usah bahas soal lamaran lagi ya.
Daripada sakit hati.
Mbak Cindy kok digituin toh, Mas?
Kasian Mas Bobi.
Lah, dia aja gak pernah kasihan sama kamu.
Udah biarin aja.
Orang kayak gitu tuh mesti dibales.
Udah biarin, biarin aja.
Gak menghargai niat baik orang.
Namanya kompetisi itu.
Tetap harus pegang etika.
Kesepakatan bisa kita tinjau ulang.
Ada apa? Kelihatannya mau menyampaikan hal penting. Oh, Ndoro perlu gunting. Nanti gua ambilkan dulu ya. Enggak. Saya nggak butuh.
Anaknya sakit. Loh, saya sih sehat-sehat saja kok. Cuman saya itu kepengen ngumpul anak cucu.
Berapa lama rencananya? Celana? Celana siapa, Ndoro? Oh iya, ya udah. Saya izinkan, ya. Alhamdulillah. Saya pikir.
Sudah tua, jadi sudah saatnya pensiun. Loh, memang itu memang lewat stasiun. Karena kan naik.
Kereta kok. Oh iya, ya udah, ya udah. Jadi saya diizinkan. Iya. Matur nuwun ya, Ndoro. Ntar saya mau beres-beres dulu ya. Iya.
Pi, kok ada di luar? Udah sehat?
Udah lumayan. Sebentar. Papi mau bicara sebentar. Soal apa? Ini soal lamaran.
Opi ke sini, Bi. Papi berubah pikiran. Jadi niat Bu Rono sudah bulat mau pensiun dan pulang kampung. Enggak, Ndoro, enggak ke Lampung. Saya
Cuma mau kumpul anak cucu saya di Semarang. Lampung itu kan jauh, Ndoro.
Mbak Rono sudah mantep mau pensiun.
Oh iya, memang saya sudah mantep.
Saya kan udah tua.